Kamu ngapain di sini?
Kamu kan harus banyak istirahat.
Kamu juga ngapain di sini?
Udah pulang bukannya masuk.
Kamu pikir emang aku gak khawatir sama kamu?
Ya tadi saya tanya sama Mirna, katanya kamu lagi istirahat.
Makanya saya nggak mau.
Dirawat di ruang VVIP 2, Pak.
Akhirnya saya menemukan kamu, Adi.
Semoga hasil CT scan kamu itu aman yo.
Dan gak ada sesuatu yang mengkhawatirkan.
Tuh kamu masih sakit.
Udah istirahat aja dulu.
Itu cari petugas rumah sakit atau siapa yang punya handphone kayak mama gitu.
Nanti biar Mama bisa pinjam chargernya.
Kamu kan masih agak sakit itu.
Ngapain Bapak ada di sini?
Saya mau ketemu Adi.
Ada kan tadi di dalam?
Pelan-pelan gemoy. Buka lagi dikit lagi. Ya. As kaki.
Tutup lagi dikit.
Sini, sini, sini, gue bantu.
Sekarang Mama istirahat ya.
Yaudah istirahat ya.
Iya juga ya.
Pak Bos kan posesif.
Kalau gitu sekarang gue sama Rena keluar.
Biar balon birunya juga sehat.
Yuk kita keluar yuk.
Udah enakan?
Ini kamu di rumah atau masih di rumah sakit?
Aku udah baik baik aja.
Ini sekarang aku udah di rumah.
Ikut seneng dengernya.
Terus kira-kira Din.
Kalau misalnya foto maternity-nya itu besok.
Kamu udah bisa belum sama Al juga?
Nggak apa-apa, nanti fotonya di rumah sana aja.
Jadi nanti mama minta fotografernya datang.
Coba aku tanya sama Mas Al dulu ya.
Oh, ya udah, oke.
Aku ngomong sebentar sama Andin.
di rumah sana
Aku ke kamar mandi sebentar.
Kondisi kamu gimana sekarang? Udah sehat kan?
Alhamdulillah, Pa, udah sehat.
Cuma memang harus banyak istirahat.
Apalagi sekarang aku juga pakai penyangga perut gitu.
Supaya nggak turun lagi kandungannya.
Ingat, jangan kecapean dan jangan sakit lagi.
Papa gak mau denger kamu sakit.
Papa mau nanya sebentar sama kamu.
Ada satu hal yang ganjel di papa nih.
Ya moga-moga sih enggak ya.
Al seperti nggak suka sama Irfan, apa benar?
Kenapa kok gitu?
Enggak, kemarin kan waktu di rumah sakit.
Pada saat Irfan.
Menawarkan bantuan ke Al.
Jadi papa pikirnya.
Al kurang suka sama Irfan.
Aku rasa kayaknya sih enggak ya, Pak.
Mas, mungkin menurut aku.
Membatasi aja orang-orang.
Orang-orang lain aja di dalam rumah.
Apalagi semenjak teror-teror ini.
Masih berlanjut terus kan?
Ya, moga-moga seperti itu sih ya.
Karena papa tahu.
Pasti kamu jadi serba salah.
Al kurang suka sama Irfan.
Semua baik-baik aja kok, Pak. Udah Papa tenang aja.
Alhamdulillah kalau gitu, Bapak.
Salam buat Al ya, Nak.
Waalaikumsalam.
Selamat siang, Pak. Selamat siang, Pak. Silahkan duduk.
Ada yang bisa kami bantu?
Ini mengenai teror.
Teror keluarga saya, Pak.
Sepertinya kali ini.
Saya menemukan sebuah petunjuk.
Petunjuk? Petunjuk apa, Pak?
Ada seseorang yang memberikan.
Mungkin di dalamnya.
Bisa dijadikan sebuah petunjuk.
Apakah Bapak sudah cek isinya?
Rekaman suara, Pak. Rekaman suara.
Lalu yang memberikan flash disk ini siapa?
Seorang wanita yang namanya Vera.
Ada hubungannya sama teror keluarga saya, Pak.
Kami akan melakukan pemeriksaan.
Apakah masih ada kaitannya dengan masalah yang Bapak hadapi?
Terima kasih banyak, Pak.
Saya harap bukti ini bisa menjadi jalan keluar.
Semoga ya.
Saya.
Udah bilang sama bapak.

Kalau Adi sekarang tinggal di Malaysia.

Saya tahu Adi ada di dalam.
dia di kamar vip dua
VIP 2.
Sekarang saya bisa ketemu Adi ya?
Apa ini mau apa lagi sih?
Harusnya Bapak ini tahu diri.

Setelah 7 tahun menghilang dan tanpa kabar buat anak saya.

Datang ke sini mau ganggu hidup anak saya.
Saya mau jelasin semuanya sama Adi.
Saya mau ketemu.
saya mau ketemu dia

Saya dan Adi nggak butuh penjelasan itu sekarang, Pak.
Kita tuh butuh penjelasan waktu itu.
Tahun yang lalu.
Dan sekarang Bapak datang.
Untuk mengganggu hidup anak saya lagi.
Saya tidak mengizinkan Bapak ketemu anak saya.
Suara mama. Kok mama teriak-teriak ya? Security! Iya, Bu. Mama ngomong sama

Mohon maaf, Pak. Sebaiknya Bapak ikut saya, Pak, keluar. Ren, kamu kok keluar? Kenapa? Aduh, ayo masuk.
Enggak, Ma, tadi aku denger dari dalam mama kayak teriak-teriak.
Lagi ngobrol sama siapa?
Itu loh Ren, Mama itu tadi.
Komplain sama petugas rumah sakit.
pak tolong bawa bapak ini keluar dari sini pak
Tahu kondisi kamu sekarang ini, Ren. Ya, emang gak apa-apa.
bapak ini mau ganggu anak saya pak

Ayo, yuk. Hati-hati, hati-hati. Yuk, dari mama bantuin. Ayo, hati-hati, Ren. Makasih ya, Ma. Ya.
Mau apa mereka?
Akhirnya dapat juga nih barang.
Jelas banget mereka ngincer flashdisknya.
Tapi dari mana mereka tahu?
Gue pegang flashdisknya Vera sampai-sampai gue disadang.
Dan Randy hampir jadi korban.
Ya Allah, pelaku teror ini benar-benar mengerikan.
Mereka seolah-olah punya mata di mana-mana.
Sebaiknya Pak Al lebih berhati-hati dengan Pak Irfan.
Ini baru dugaan saya saja, Pak.
Belum ada bukti yang valid.
Tapi dalam situasi seperti ini.
Lebih baik Bapak jangan terlalu baik sama semua.
pak irfan muncul
gak ada kiri pak irfan
Kenapa waktu itu Riza.
ini ini gak mungkin logis

terima kasih banyak pak
ini tunggu nus phil

tak kiranya kang
gue nekan tetep talking
ikut saya saya mau bicara
Kenapa?
Kamu suruh saya untuk.
Waspada dengan Om Irfan.
Soal itu, Pak.
Saya belum pastikan itu benar.
Gak apa-apa, cerita aja.
Pak, permisi, saya mau nanya.
Eh.

Kita apain dia, Bos?
Yang ada masalah sama dia.
Jangan diapa-apain.
Waktu saya dipukul di depan rumah Vera.
Tempo hari itu.
Saya setengah sadar, Pak.
Saya sempat mendengar orang-orang berbicara.
Di sekitar saya.
Dan ada satu suara yang gak asing buat saya.
Dan rasanya suara itu Pak.

suara itu pak irfan
Tapi sebentar dulu, Pak.
Saya belum yakin itu benar.
Saya belum berani berbicara dengan Pak Al.
Terima kasih informasinya.
Silahkan tugas lagi.
Gue harus bicarakan ini dengan mama.
Tapi Andin gak boleh tahu.
Ma, aku mau bicara sebentar di taman belakang bisa?
Jangan sampai Andin tahu ya.
Andin jangan sampai tahu. Kenapa?
Aku gak mau Andin jadi stres dan kepikiran aja.
Kemarin kan baru dari rumah sakit.
I see, yaudah.
Kalau gitu, Mama ke sana sekarang ya.
Ya, aku tunggu di belakang ya.
Ya, duduk sini, Ma.
Aku mau cerita sebentar.
Aku ditelepon mamanya Vera.
Disuruh ke rumahnya.
Mamanya Vera kasih aku.
Vera yang minta ke mamanya.
Untuk kasih ke aku.
Di dalam flash disk itu.
Ada rekaman suara.
Aku udah pindahin ke handphone.
Apa yang sudah lo lakuin ke Jessica.
Karena keluarga Jessica nggak akan ngelepasin lo. Enggak.
Gue gak tahu apa-apa tentang Jessica.
Atau lo kita gebukin sampai tinggal nama.
Gue akan ikut Aulia.
Jessica, sekretaris papa.
Aku nggak tahu, tapi mungkin iya.
Apa yang dilakukan sama Dennis ke Jessica?
Kenapa keluarganya Jessica sampai.
Sampai sedendam ini sama Dennis.

Masuk dia nanti.
Marah-marah.
Halo Ki, Ki boleh ke kamar sebentar nggak?
Yes, Mbak Andin, Kiki datang. Kenapa?
Aku boleh minta tolong gak, Ki, sama kamu, Ki?
Tolong keluarin baju-baju dress aku yang hamil ke sini.
Mbak Andin udah mau training shot, ya ampun.
Gak berasa deh.
Kiki ambilin bentar ya, Mbak.
Nah, ini Mbak Andin mau ditaruh mana bajunya?
Oh, tuh, Mbak.
Aduh, bajunya cantik-cantik.
Yang mana tapi ya?
Aku tanya mama deh.
Selera fashion mama kan bagus bagus.
Semuanya sama Mbak Andin pasti nggak ada yang jelek tahu, Mbak.
Bingung aku tuh.
Gak pintar aku milih-milih kayak gini.
Aku minta pendapat mama aja deh.
Ibu tadi kayaknya lagi dipanggil sama Mas Al.
Deh, Mbak, ke halaman belakang.
Mas Al udah pulang?
Kok gak ke kamar?
Enggak sih, Mbak.
Pokoknya tadi itu ibu sempat ngelewatin Kiki.
Terus habis itu Kiki nanya.
Ibu mau ke mana? Mau nemuin Mas Aldi.
Halaman belakang katanya mau diajakin ngobrol.
Anterin aku ke sana ya.
Ke halaman belakang. Iya.
Oh yaudah, sebentar.
Bentar, Mbak Andin, pelan-pelan.
Padahal istri kamu.
Sejauh apa mama.
Waktu itu tugasin Dennis.
Dennis untuk selidikin Jessica.
Itu juga karena Roy yang minta.
Atas dasar kecurigaannya Roy.
Gak ada lebih.
Mama gak suruh macem macem.
Kalau memang yang dibilang Pak Sanusi itu benar.
Dennis yang perkosa Jessica.
Saya di sini hanya menjalankan tugas, Pak.
Ketenangan pasien di sini paling utama, Pak.
Maaf ya Pak, sekali lagi Pak. Ya.
Saya permisi, Pak.
Gimana caranya supaya saya bisa ketemu dengan Adi?
Datangnya lama banget sama Adi.
Papa udah datang sama Adi.
Papa mau masuk pasti nih.
Ini Mbak Jessi.
Supir papa akan jemput kamu ke rumah.
Kamu langsung ikut dia, oke?
Emang Jess mau dibawa ke mana, Pa?
Kita mau ketemu Adi.
Ih, ketemu adinya bukannya di rumah, Pa.
Ya, dengerin sayang.
Adi luka, dia di rumah sakit.
Adi luka, Pa.
Papa, lukanya Adi parah nggak?
Kamu yang harus datang untuk ketemu dia.
Aku mau rawat Adia.
Aku mau ke sana sekarang. Pak, tolong suruh supirnya cepetan datang ke sini ya, Pak, untuk jemput aku ya, Pak.
Oke, baik sayang ya.
Mbak Adel, aku pergi dulu ya.
Enggak deh, enggak, bentar.
Mbak Del, tolong diliatin Jessica ini udah rapi belum?
Udah cantik kok, Non.
Udah, benar, nggak bohong?
Aduh, makasih ya Mbak Ada, maaf.
Aku soalnya mau ketemu Adi, aku mau ketemu papa.
Jadi aku harus pastiin penampilan aku itu bagus.
Yaudah kalau gitu Jess berangkat dulu.
Kamu ngapain di sini?
Kamu kan harus banyak istirahat.
Kenapa keluar-keluar?
Kamu juga ngapain di sini?
Udah pulang bukannya masuk.
jadi barang pa gw bingung
Tadi saya tanya sama Mirna.
Katanya kamu lagi istirahat.
Lagian dokter kan juga nyuruh kamu banyak istirahat.
Ngobrolin apa? Lagi ngobrolin perkembangannya Randy.
Ya makanya saya ajak ngobrol di sini kan lagi adem.
Lagi enak suasananya.
Terus gimana kondisi Pak Randy?
Alhamdulillah udah membaik kondisinya, udah sadar.
Sekarang lagi dijaga mamanya.
Apa nggak apa-apa gimana itu sampai terluka gitu loh.
Ya cuma luka kecil.
Ntar diobatin ya.
Maaf saya nggak cerita ini sama kamu, Din.
Saya mau jaga kondisi kamu dulu.
Saya nggak mau anak kita lahir prematur.
Kamu dan anak kita nanti sehat.
Sebenarnya saya nggak setuju.
Tapi kasian juga Andin.
Kalau dia sampai stres.
Di rumah aja.
Baru sembuh kan harus banyak istirahat kan?
Udah di schedulein juga sama mama.
Lagi pula ya kalau capek nanti tinggal duduk.
Kalau diam juga aku mungkin bisa jadi tambah lebih stres.
Tapi nggak boleh capek-capek ya.
Mah, nanti bantuin aku ya milih baju untuk maternity shootnya.
Ya, oke, kita pilih sekarang ya.
Saya di sini dulu ya.
Kita ke dalam.
Kayaknya gue butuh bantuan Pak Sanusi lagi nih.
Halo, Pak Al. Halo, Pak Sanusi. Pak, saya butuh.
Bantuan Bapak nih. Ya, ada apa, Pak? Gini, Pak, saya itu butuh data.
Sama Bu Rosa untuk ini, Pak. Dan saya juga sudah coba hubungi mantan kepala HRD PT Hartawan Sentosa.
Waktu itu. Tapi beliau sedang di luar negeri, Pak. Atau saya coba hubungi lagi sekarang ya, Pak. Oke.
Pak, saya tunggu ya. Terima kasih banyak. Ya, baik Pak. Sama-sama Pak. Aduh, Neng, kok Nino nggak nyampe-nyampe sih?
Gimana ini? Kalau Nino nggak datang gimana? Dateng. Tapi kok lama banget? Sabar, Sa. Mungkin macet. Pasti datang.
Tapi Kada saya susul. Tunggu. Ih, gak sabaran banget jadi orang. Ini nih macet, saya yakin macet. Kalau nggak paling
Udah, Elsa pernah denger cerita ini nggak dongeng Putri Tidur? Ya, kan Putri Tidur aja itu rela.
Nunggu pangerannya sampai ratusan tahun. Dia sabar. Masa Elsa nggak sabar kalah sama Putri tidur.
Ya udah deh, saya nunggu lagi aja. Cakep. Nyender biar nggak capek.
Kita sudah sampai. Saya bantu turun ya, Pak. Alhamdulillah.
Waalaikumsalam. Sayang. Akhirnya kamu datang.
Elsa.
Sampai jumpa.